Pemerintah memutuskan memangkas cuti bersama 2021 dari 7 hari menjadi 2 hari.
Cuti bersama yang dipangkas antara lain adalah hari libur cuti bersama, Hari Raya Idul Fitri, dan juga Natal 2020.
Rapat diputuskan dalam rapat koordinasi tingkat menteri untuk meninjau surat keputusan bersama atau SKB cuti bersama 2000.
Rapat dipimpin oleh Menko PMK Muhadjir Effendy dan dihadiri oleh Menteri Pendayagunaan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo.
Menteri Tenaga Kerja Ida Fauziyah, dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi pada Senin petang.
Rapat ini memutuskan memangkas cuti bersama 2021 dari 7 hari menjadi 2 hari.
Dan salah satu alasan pengurangan libur cuti bersama adalah kurva peningkatan COVID-19 yang masih belum landai.
Usai libur panjang, kasus COVID-19 di Indonesia terlihat meningkat karena ada peningkatan mobilitas masyarakat.
Maret 2021, cuti bersama Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Kemudian tanggal 17 dan 18 dan 19 Mei 2021, yaitu cuti bersama Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Kemudian tanggal 27 Desember 2021, yaitu cuti bersama Hari Raya Natal. Cuti bersama.
Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah, yaitu 12 Mei 2021, dan cuti bersama Hari Raya Natal 24 Desember 2021 tetap dilaksanakan.